Eksekusi sebuah gudang ekspedisi oleh Pengadilan Negeri Sidoarjo di kawasan Gedangan Selasa siang diwarnai keributan.
Keributan dipicu akibat dua saudara anak pemilik gudang saling mengklaim pemenangan hak kepemilikan bangunan gudang.
Adu mulut ini terjadi antara Tumpal Sitanggang dengan para petugas jurusita Pengadilan Negeri Sidoarjo di pergudangan Meiko Jaya Abadi, Gedangan Sidoarjo, Selasa siang.
Hal ini dipicu tak terimanya Tumpal Sitanggang atas hasil penetapan Pengadilan Negeri Sidoarjo nomor 15 tanggal 12 Maret 2018.
Yang memenangkan Anna Tuning Sitanggang, saudara angkatnya sendiri, atas kepemilikan gudang usaha ekspedisi tersebut.
Perseteruan kedua orang saudara angkat ini telah berlangsung lama dalam memperebutkan sebuah gudang untuk menyimpan sementara barang-barang paket ekspedisi.
Mulai dari tingkat Pengadilan Negeri Sidoarjo hingga ke tingkat banding di Mahkamah Agung.
Meski eksekusi sempat tertunda lebih dari 2 jam, akhirnya petugas jurusita Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Berhasil mengosongkan gudang setelah membuka paksa gembok pintu gudang dengan palu.
Masalah tanah itu kan sudah melekat dengan adanya SHGB, Sertifikat Hak Bangunan.
Itu mungkin alibinya dia aja.
Tapi tetap eksekusi ya Pak?
Tetap kita laksanakan karena selama pelaksanaan ini nggak ada penangguhan dari Pak Ketua Pengadilan Negeri Sidoarjo untuk menangguhkan eksekusi ini.
Sementara, untuk mencegah terjadinya kericuhan dampak eksekusi,
Proses eksekusi kali ini diamankan puluhan petugas bersenjata lengkap dari Polresta Sidoarjo. Riko Hadiansyah, Sidoarjo.